Deh, dengerin Asobri dulu.
Dede udah gak kuat lagi ah, Dede udah gak tahan.
Denger Asobri, ya.
Kita selangkah lagi.
Teh jangan cuma bisa ngobrol aja.
Entin mah gak butuh saya belanja di sini.
Entin hanya butuh kehadiran saya di warung ini.
Hantu kali kan.
Yang tadi itu.
Jadi rahasia kita berduanya.
Rahasia apa tuh, Kang?
Entin mah payah, iyain aja.
Saya mah gak mau.
Takut jadi gosip nantinya.
Kamu tidak bisa melakukan gerakan-gerakan terhadap Entin.
Saya teh aneh sama kamunya.
Mulut kamu udah lemes.
Terus kalau saya di mana kamu ada di situ.
Saya ke mana kamu ada di situ juga.
Kamu tuh gak ada inisiatif gitu ya.
Pergi ke mana gitu.
Eh, maaf atuh teh.
Saya emang ngikutin kamu bukan disuruh siapa-siapa.
Justru karena inisiatif saya sendiri.

Ada apa, A?
Kita ngobrol di luar sebentar yuk.
Yaudah kalau gitu Dede pamit dulu sama Mama ya.
Soalnya di dalam juga ada Mimin.
Nggak usah, sebentar doang kok.
Kenapa hubungannya ke Dede?
Berarti ini urusan pernikahan.
Di luar konspirasi global.
Jangan-jangan pernikahannya sudah diatur.
Motornya mana, Teh?
Ya Allah, ada-ada aja ini teh.
Untung kita nggak dipenjara gara-gara beli motor curian.
Ayah nggak tahu.
Ini bukan salah ayah.
Buat kita semua.
Kenapa sih, A?
Cerita aja, A.
Emak teh harusnya bilang.
Kalau mau pindahin lokasi.
Pindahin lokasi sendiri tanpa musyawarah.
Emak harus kasih tau bapak.
Sekarang bapak teh marah.
Bapak merasa nggak dihargain.
Karena nggak diajak berunding.
Bapak sudah baik.
Sudah mau datang.
Bapak nggak mau datang sama sekali.
Gak ada maksud untuk nyepelein Bapak, A.
Emak teh cuman mau.
Jangan jadi nyalahin emak kayak gitu coba.
Aa Sobri gak nyalain emak.
Emak harus kasih tahu bapak itu.
Nyalahin emak kan?
Bapak tuh, A.
Yang selalu nyalahin orang.
Bapak teh selalu nyalahin emak.
Emak yang selalu nyalahin bapak.
Mak teh keras kepala, nggak pernah bisa diajak berunding. Bapak yang
bapak yang dulu nyagetin emak
Ya udahlah, terserah.
Mungkin emang kita teh gak ditakdirkan untuk berjodoh.
Dede udah gak kuat lagi.
Dadang udah gak tahan.
Deh, deh, tunggu.
Kita selangkah lagi.
Sepertinya nggak keburu, Mak, kalau.
Waalaikumsalam. Kenapa kamu deh?
Batalin aja pernikahannya, Mak.
Ke air terjun bagaimana?
Kamu tuh pengen banget ke air terjun.
Tapi kan kemarin kamu yang ngajak.
Jadi saya kepingin, Kum.
Aceng yang ngajak.
Aceh ngajak saya juga.
Kok kamu yang tahu, Kum?
Kan dia ngajak saya.
Berarti Aceh ngajak kamu, Kum.
Pantesan kamu gak jadi berangkat ya, Kum.
Karena Aceh nggak ngajak saya.
Terima kasih ya, Kum.
Kamu baik sama saya.
Kok tumben datangnya berduaan?
Kok pejabat dikawal sama kucing, Ceng?
Namanya juga pejabat pedut.
Biarin aja, biarin.
Saya senang Aceng bisa ngeledek.
Saya kasih tahu ya.
Salah satu kebahagiaan orang susah.
Mentertawakan orang kaya seperti saya.
Apaan, Ceng?
Kalau Bogor air terjun.
Nomor berapa, Ceng?
Tuh lihat kan.